Seorang penjual materai di Malang ditangkap polisi karena telah menjual materai bekas pakai.
Pelaku diduga mendaur ulang materai bekas dengan cairan kimia khusus.
Dari tangan pelaku, petugas mengamankan ribuan lembar materai berbagai jenis.
Serta alat untuk mendaur ulang materai.
Pelaku penjualan ribuan materai bekas pakai tersebut adalah AF.
Ia ditangkap petugas Satreskrim Polres Malang bersama sejumlah barang bukti.
Di antaranya 2.000 lebih materai bekas yang sudah terpakai.
Petugas juga mengamankan sejumlah peralatan yang dipakai untuk melakukan daur ulang.
Materai yang didaur ulang pelaku adalah semua jenis materai yang bernilai Rp6.000 dan Rp3.000.
Dalam menjalankan aksinya, pelaku membeli seluruh materai bekas dari pengepul seharga Rp1.500 per biji.
Kemudian didaur ulang hingga seolah menjadi baru dan tampak asli.
Setelah itu pelaku menjual kembali materai dengan harga berbeda.
Untuk materai nilai 6.000.
Dijual dengan harga Rp3.500 per biji.
Sedangkan untuk materai nilai Rp3.000 dijual dengan harga Rp2.000 per biji.
Diduga aksi daur ulang materai ini sudah dilakukan pelaku sudah sekitar 2 tahun.
Pemalsuan materai bukan maksudnya materainya palsu.
Tetapi materainya itu benar, tetapi sudah pernah dipakai.
Kemudian cap atau tanda pernah dipakainya itu yang dihilangkan.
Seperti stempel, tanda tangan, sehingga dengan alat-alat cairan kimia.
Atas perbuatannya, pelaku dijerat pasal 260 KUHP tentang menghilangkan cap pada meterai.
Untuk digunakan kembali dengan ancaman hukuman 4 tahun penjara.
Abdul Malik, Malang.